Usai melewati masa karantina selama sebulan, dua ekor giant panda di ekshibit Taman Safari Cisarua Bogor kondisinya kian bugar.
Bahkan keduanya betah berguling sambil mengejar bambu.
Selain itu, 3 bayi panda merah atau red panda juga kembali didatangkan untuk melengkapi suguhan fauna Istana Panda.
Polah lucu Hucun kian menggemaskan saat asik berguling sambil menggaruk badan di kandang luar eksibit Taman Safari Cisarua Bogor.
Bahkan giant panda betina ini penasaran menggerogoti batang pohon yang dikira bambu.
Di kandang lain, pasangan giant panda bernama Chai Tao memilih tempat bermainnya di kandang indoor.
Mereka asik bermain terpisah saat menjalani masa adaptasi lingkungan.
Keduanya sengaja dipamerkan usai melewati masa karantina sejak kedatangannya bulan lalu.
Selain kesehatannya bugar, perawat khusus pasangan panda ini memastikan.
Keduanya kian betah di kandang luar lantaran gembira bermain pohon hingga menyusuri perbukitan imitasi habitat.
Setiap hari, kedua hewan asal Tiongkok ini menghabiskan ratusan batang bambu sebanyak 12 kg.
Serta pakan tambahan wortel dan buah.
Sementara untuk melengkapi suguhan hewan lucu di Istana Panda,
Pengelola juga mendatangkan 3 bayi panda merah atau red panda.
Serta takin atau kerbau pemanjat yang berasal dari negara serupa.
Kondisi kesehatannya sih dari datang sampai saat ini semuanya baik, semuanya sehat.
Untuk pakan, kita sediakan pakan sebanyak 30 kg sehari untuk satu ekor panda.
Dan mereka makan biasanya 10 sampai 12 kg.
Berapa jenis bambu.
Kita sediakan 19 jenis bangku.
Kedua-duanya baik diperiksa darahnya atau diambil sampel dari kencing ataupun daripada kotorannya.
Bahkan juga sampai di ronsen.
Sampai di USG, sampai pemeriksa gigi, semua keadaan kondisi yang baik.
Sehingga tadi kalau kita bisa lihat, sudah dikeluarkan sambil makan, sambil nikmati.
Sampai merem-merem sampai tidur.
Itu sudah menyatakan bahwa kesehatannya sudah pulih kembali.
Rencananya Istana Panda Safari akan dibuka untuk umum pada akhir bulan November.
Selain menikmati tingkah lucu panda, pengunjung juga akan dimanjakan.
Dengan hamparan lembah kaki Gunung Pangrango.
Serta hawa sejuk yang menyelimuti istana tiruan Mongol ini.